Saudara, seorang polisi dari Satuan Lalu Lintas Polresta Manado, Sulawesi Utara.
Ditemukan tewas di dalam sebuah mobil mewah di kawasan Mampang, Jakarta Selatan. Terjadinya.
Rekaman CCTV merekam detik-detik aksi diduga bunuh diri seorang anggota Polri.
Dari Polresta Manado, Sulawesi Utara.
Di dalam sebuah mobil di perumahan warga Mampang, Jakarta Selatan.
Polisi telah melakukan olah TKP dengan melibatkan
Polda Metro Jaya, Puslabfor Polri, dan tim identifikasi Polres Jakarta Selatan.
Alat bukti berupa CCTV yang kami sudah putar.
Kami bisa mengambil kesimpulan untuk sementara bahwa.
Dugaan yang bersangkutan bunuh diri.
Telah memerintahkan Kapolresta Manado untuk berangkat ke Jakarta.
Guna menyelidiki tewasnya Brigadir RAT.
Anggota Satuan Lalu Lintas Polres Manado.
Dengan kondisi luka tembak di kepalanya.
Di kawasan Mampang, Prapatan, Jakarta Selatan.
Pihaknya mengaku akan mengusut tuntas latar belakang kematian anggotanya tersebut.
Saya sudah utus Kapolresta Manado untuk berangkat ke Jakarta.
Terus juga anggota Subdit Paminal sudah berangkat ke sana.
Untuk menyelidiki latar belakang kematian anggota tersebut.
Sampai sekarang saya belum informasinya, yang jelas yang bersangkutan meninggal.
Untuk dilihat di TKP bagaimana meninggalnya.
Apakah ada latar belakang, dan nanti tunggu hasilnya kita sampaikan.